Kaesang resmi masuk Partai Solidaritas Indonesia, bahkan dirinya terpilih menjadi Ketua Umum PSI periode 2023 hingga 2028 pada Senin lalu.
Berbagai isu juga muncul apakah PSI nantinya akan menjadi perahu Jokowi saat dirinya sudah selesai menjabat sebagai presiden.
Kaesang Pangarep resmi masuk Partai Solidaritas Indonesia atau PSI pada Sabtu 23 September lalu.
Kaesang telah resmi menerima kartu tanda anggota PSI yang disebut Friendship Card yang diserahkan langsung oleh Giring Ganesha di kediaman Presiden Joko Widodo di Solo, Jawa Tengah.
2 hari setelah menjadi anggota Partai Solidaritas Indonesia. Menimbang.
Kaesang ditetapkan menjadi Ketua Umum PSI saat Kopdarnas PSI di Jakarta Pusat.
Pengamat politik Ujang Komarudin mengatakan, terpilihnya Kaesang menjadi Ketua Umum PSI memberikan sejumlah kemungkinan.
Di antaranya, PSI nanti akan menjadi perahu Jokowi setelah selesai menjabat menjadi presiden.
Ya salah satu perahu Jokowi dan keluarga Jokowi kan begitu.
Jadi Jokowi apakah nanti ke PSI bisa iya juga bisa tidak.
Kalau saya sih melihatnya disimpan di banyak tempat.
Misalkan Kaisang menjadi ketua umum PSI, lalu Jokowi nanti akan di partai lain begitu.
Kan dalam politik itu don't put eggs in the same basket.
Jadi jangan menaruh telur di keranjang yang sama.
Karena kalau yang satu pecah, pecah semua.
Artinya kalau disimpan di keranjang yang berbeda, maka ya aman gitu.
Sementara itu, Isyana Bagus Oka, anggota Dewan Pembina PSI menyatakan bahwa isu mengenai PSI akan menjadi perahu Presiden Jokowi setelah menjabat tidak benar.
Namun ia menambahkan bahwa PSI akan sangat senang jika nantinya Jokowi akan berlabuh di PSI.
Tapi yang jelas kalau sejak awal PSI ini berdiri terinspirasi oleh Pak Jokowi.
Bagaimana Pak Jokowi sebagai pemimpin benar-benar hadir bekerja untuk masyarakat.

Bahkan PSI juga membuat menggaungkan sesuatu yang bernama Jokowisme.
Dan oleh sebab itu sampai saat ini tentunya kalau misalnya nantinya Pak Jokowi bergabung ya kami akan senang sekali.
Tapi ya kami kan tentu saja masih belum tahu sampai saat ini kondisinya seperti apa.
Dengan Mas Bro.

Kami sudah mendapatkan energi yang luar biasa besar.
Yang jelas menambah semangat lagi, terutama untuk anak-anak muda yang benar-benar bisa bergabung.
Dan kita akan berusaha untuk menerapkan politik gembira, politik santun dan santuy tadi.
Strategi PSI menunjuk Kaesang sebagai ketua umum menimbulkan isu partai ini akan menjadi perahu Jokowi saat selesai menjabat presiden.
Hal ini mencuat karena belum
Ada posisi strategis yang dimiliki Jokowi di PDI Perjuangan.